Menyetujui dan menetapkan pasangan Bapak Anies Rashid Baswedan dan Bapak Abdul Muhaimin Iskandar.
Sebagai pasangan bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden Republik Indonesia.
Yang secara resmi diusung oleh Partai Keadilan Sejahtera pada Pilpres tahun 2024. Jadi ini sekaligus menepis.
Sudah diperkirakan sebelumnya, sekalipun tadi dikatakan menepis keraguan masyarakat, PKS akhirnya secara resmi memberikan dukungan kepada pasangan calon Anies Baswedan Muhaimin Iskandar atau pasangan Amin. Kini dengan kekuatan Nasdem, PKB, PKS, pasangan Amin tentu berharap bisa mengambil ceruk suara dari pemilih Muslim dan juga kalangan NU yang dibawa oleh
Yang menjadi pertanyaan banyak pihak, apakah ketika elit PKB dan PKS bersatu akan langsung diikuti oleh para pemilihnya?
Kita bahas malam ini bersama narasumber. Yang pertama ada juru bicara PKS, Mas Muhammad Khalid.
Mas Khalid, selamat malam.
Selamat malam, Assalamualaikum Mbak Putri dan Prof Ikam.
Waalaikumsalam, terima kasih malam hari ini sudah bergabung dan juga ada pengamat politik Presiden University, Prof. A.S. Hikam.
prof ikam selamat malam
Selamat malam, Mbak Putri.
Iya, betul betul lama sekali.
Mas Khalid, sekali lagi selamat untuk deklarasi yang sah tadi sore ya.
Pernyataannya menarik sekali menjawab keraguan masyarakat.
Apakah memang itu juga dirasakan oleh PKS selama katakanlah 2 pekan terakhir setelah kemudian Anies Baswedan mengumumkan berpasangan dengan Muhaimin Iskandar?
Ya, tadi Presiden.
Partai Keadilan Sejahtera Bapak Ahmad Syaikhu menyampaikan itu untuk menegaskan kepada seluruh keluarga besar konstituen Partai Keadilan Sejahtera yang terutama ya.
Dan kepada seluruh masyarakat Indonesia terkait konfirmasi dan final statement ya dari Partai Keadilan Sejahtera untuk dukungan kepada Anies Rashid Baswedan dan Gus Muhaimin.
Jadi kalau dikatakan bahwa kenapa butuh proses, ada kenapa.
Tidak langsung deklarasi.
Tentu ini indahnya demokrasi di PKS.
Karena di PKS keputusan tidak bisa ditetapkan langsung oleh ketua umum, oleh presiden partai.
Tapi harus melakukan proses musyawarah yang diikuti oleh seluruh anggota Majelis Syuro seluruh Indonesia.
Jadi ke tadi ini, hari ini seluruh anggota Majelis Syuro dari seluruh Indonesia hadir di DPP PKS dan menyampaikan pandangannya masing-masing.
Karena itulah demokrasi yang difahami oleh PKS.
Dan alhamdulillah ketika seluruh anggota Majelis Syuro itu menyampaikan pandangannya dan laporan dari Presiden PKS juga disampaikan.
Akhirnya terjadi sebuah konsensus, terjadi sebuah mufakat, dan inilah menjadi sebuah keberkahan.
Kalau dalam Islam, keputusan diambil dengan syuro itu akan mendatangkan keberkahan.
Insya Allah ini menjadi keberkahan sebagai keputusan bersama dari Partai Keadilan Sejahtera.
Ya, suara bulat di elit apakah juga yakin masih bulat di bawah?
Karena begini, Litbang Kompas melakukan survei di Agustus kemarin, belum terlalu lama.
PKS termasuk salah satu partai yang straight ticket voting ya.
Jika kemudian sekarang dilakukan survei yang sama, apakah Anda masih optimis suaranya masih sama seperti itu?
Atau berkurang malah ketika setelah berpasangan dengan
Justru musyawarah hari ini itu menegaskan hal tersebut.
Ada jeda waktu dari proses penentuan deklarasi Anies Muhaimin.
Ya, kami satu ingin mendengar langsung dari perwakilan Majelis Syuro seluruh Indonesia.
Itu yang pertama.
Kita ingin mengkonfirmasi hal tersebut.
Yang kedua, kami juga mencoba mencari masukan masukan dari tokoh masyarakat.
Tokoh bangsa, tokoh agama.
Dan tokoh tokoh yang paling berpengaruh yang menurut kami ingin dengarkan pendapatnya.
Sehingga proses itu menjadi kita lebih mantap hati kita untuk menetapkan keputusan.
Jadi proses di internal jalan, proses untuk mendapat masukan dari tokoh-tokoh bangsa.
Tokoh masyarakat dan tokoh agama juga berjalan.
Sehingga tadi disampaikanlah pada satu keputusan bahwa Anies Muhaimin menjadi usungan resmi dari PKS.
Di internal PKB.
PKS-nya mantap dan yakin begitu ya.
Mas Holid. Saya ke Prof Ikam sekarang. Prof.
ya insya allah
Ya, Prof Ikam, tapi kita lihat, kita tahu banyak kemudian yang bersuara di luar sana.
Ada juga hasil survei yang juga sudah dimunculkan.
Tapi perbedaan karakter pemilih antara PKB dan PKS ini bisa jadi kekuatan, bisa juga jadi hambatan.
Prof Hikam melihatnya di sini sekarang bagaimana?
Ya, saya pikir ini adalah satu terobosan ya.
Walaupun tidak bisa dikatakan terobosan yang radikal atau yang fundamental.
Karena kerjasama partai PKB dengan partai PKS itu sebetulnya sudah berkali-kali.
Bahkan kalau saya mengkut apa kata Wakil Ketua Majelis Syuro, Pak Yai Hidayat Nur Wahid misalnya dari PKS mengatakan.
Tidak kurang dari 40 kali kerjasama dalam pilkada antara dua partai itu.
Belum lagi kalau kita lihat juga bahwa generasi pemimpin di PKS ini sekarang mulai mengalami pergeseran.
Karena ada beberapa juga tokoh-tokoh yang mempunyai background Nahdlatul Ulama.
Jadi kalau kita lihat dari dua indikator ini aja.
Kita tidak bisa menganggap ini sebagai sesuatu yang terobosan.
Namun justru karena dia tidak radikal ini malah tinggal meneruskan.
Nah, ini pekerjaan yang memang berbeda seperti kata Mbak Putri.
Karena apa namanya, base-nya itu beda antara PKS dengan PKB.
Kalau PKS itu kan anak muda, kemudian kelas apa namanya urban ya.
Kelas menengah urban.
Dan kemudian mereka tidak berbasis.
Pada gerakan yang seperti Nahdlatul Ulama yang dimiliki oleh PKB yang sangat plural.
Nah, sementara PKB ya walaupun semakin ke sini semakin urban juga.
Tetapi tetap mayoritas ada di bawah.
Sehingga cara melakukan kampanye atau melakukan mobilisasi dukungan jelas berbeda.
Dan ini merupakan challenge atau tantangan tersendiri.
Karena orang tidak menyangka bahwa sebetulnya ada terjadi gerakan untuk saling mendekati antara PKS dan PKB.
Yang pertama karena pimpinan yang lebih muda.
Kemudian ya realitas politik Indonesia memang tidak akan lagi menghendaki persatuan atau kerjasama hanya karena kesamaan ideologi.
Atau kedekatan ideologi.
Tetapi lebih kepada kepentingan besar.
Oke, ini yang sepertinya sedang dicoba oleh pasangan Amin gitu ya.
Mas Khalid, tadi ada beberapa hambatan yang tadi disampaikan.
Potensi hambatan yang disampaikan Prof Ikam itu, apakah juga sudah diidentifikasi oleh teman-teman di PKS?
Terutama untuk menjual pasangan Amin ini.
Justru kalau kita semakin banyak apa.
Pasar atau pemilih yang disasar itu banyak yang berbeda.
Itu akan complementary atau saling melengkapi.
Dan bisa menambah potensi suara.
Jadi kalau tadi Prof Ikam menyampaikan PKS lebih banyak di perkotaan dan kalangan kelas menengah.
Terdidik dan sebagainya.
Kemudian kalau PKB lebih banyak di desa ya.
Kemudian kalangan tradisional, Islam tradisional.
Nah, di sini bagi tugasnya lebih mudah gitu.
Strength atau kekuatan masing masing dari basis pemilihnya masing masing.
Misal kalau PKS di Banten, Jakarta, Jawa Barat gitu ya.
Di beberapa kota-kota penting seperti Bandung, Depok gitu ya.
Di beberapa kota yang cukup signifikan suaranya.
Itu menjadi basis-basis kemenangan Amin atau Anies Muhaimin.
Nah, kalau nanti PKB bisa di beberapa basis seperti Jawa Timur ya.
Yang cukup kuat di sana.
Sehingga ini saya pikir akan menjadi kerjasama yang indah ya.
Ini terobosan tadi apa yang disampaikan oleh Pak Hikam gitu.
Gimana, Mbak Putri?
Saya ke Prof Ikam.
Prof Ikam, kita tahu dan banyak juga disampaikan bahwa pertempuran Pilpres 2024 itu disebut-sebut berada di Jawa Timur.
Itu base-nya tadi disampaikan oleh Mas Khalid sebenarnya bisa diolah dengan sebaiknya.
PKB bisa mengolah itu dengan baik.
Berarti PR-nya sekarang besar itu di PKB atau Anda melihat bagaimana, Prof?
Untuk pasangan ini.
Ya bisa demikian, tapi kan bisa share.
Karena tadi saya mengatakan bahwa PKS pun mulai mendekati konstituen konstituen yang tradisional itu.
Kita belum menghitung Nasdem.
Mbak Putri juga harus membuka diri bahwa konstituen Nasdem itu yang berlatar belakang NU juga cukup banyak.
Oleh karena itu juga harus dianggap sebagai satu uncharted territory yang mesti digarap oleh PKS maupun oleh PKB.
Nah, itu menurut saya kira satu talenta.
Kalau menurut saya ya, baik PKS maupun PKB itu, terutama PKS dalam hal ini, itu berpikirnya beyond election, apa, presidential election.
Saya kira akan lebih ke sana.
Dan ini kerjasama antara PKB dan PKS itu kalau saya ya melihatnya lebih menguntungkan PKS sebetulnya.
lebih menguntungkan pks oke
Iya, karena kemudian upaya-upaya untuk penetrasi ke wilayah-wilayah.
Tradisional PKB juga sekarang ini juga makin akan terbuka.
Jadi tidak sebaliknya.
Kalau bagi PKB untuk masuk pada jaringan PKS itu agak sulit.
Karena PKS memiliki ciri khas sebagai partai kader yang solid.
Nah, untuk menentukan wapres aja.
Capres yang padahal semua orang juga sudah tahu.
PKS tidak akan mempunyai banyak pilihan.
Itu pun PKS masih menggunakan prosedural yang biasanya di partai-partai lain tidak terlalu dianggap sebagai satu yang sakral atau serius.
Ini aja sudah menunjukkan bagaimana corporate culture atau political culture yang dibangun di PKS ini.
Unpenetrable bagi kelompok lain termasuk oleh PKB.
Sekarang Mas Khalid, kalau misalnya melihat tadi yang disampaikan oleh Prof Ikam.
Dan sekarang melihat tadi Anda mengatakan ini komplementer.
Sekarang pasangan Amin ini seberapa optimis untuk bisa mengambil suara mayoritas ini?
Ya, di samping tadi ya, complementary tadi apa yang disampaikan Prof Ikam juga.
Saya pikir itu mutual benefit ya.
Saling menguntungkan juga gitu.
Tidak merasa diuntungkan.
Koalisi itu.
Bahkan kalau bahasanya kita di PKS ini kita negarawan nih.
Cawapres kita mengajukan 5 cawapres, walaupun nggak diambil kita legowo gitu.
Menyerahkan itu kepada keputusan Pak Anies.
Itu yang pertama.
Terus yang kedua, untuk mayoritas.
Sebenarnya mayoritas ini kan ada beberapa segmen ya.
Ada yang kedua adalah segmen dari sisi usia.
Nah, saya pikir kita harus melihat juga generasi baru ya.
Ini juga butuh pendekatan yang baru.
Nah, di sinilah yang kemudian selain segmentasi berdasarkan afiliasi tadi masalah keagamaan tadi ya.
NU dan sebagainya.
Kemudian teritorial perkotaan atau perdesaan.
Ada segmen baru di mana ini anak-anak muda ya.
Generasi milenial dan zilenial.
Yang saya pikir ini juga dinamis.
Mereka ini juga banyak swing voters.
mereka belum banyak
Masih bergerak terus ya.
Generasi zilenial inilah yang kemudian akan menjadi fokus kita.
Nah, di sini menariknya nih Mbak Putri.
Menariknya adalah mereka ini belum menentukan pilihan dan mereka suka dengan politik gagasan.
Jualannya ya. Ke depan.
Kita akan kompetisi gagasan.
Mas Kholid, terima kasih malam hari ini sudah bergabung.
Prof Ikam, terima kasih banyak.
Sehat selalu, Prof.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Mbak Putri.